Ya, Hanum dan Sheryl, saat ini saya berada di Lapas Banceuy dan bisa kita lihat pasca terjadinya kerusuhan di Lapas Banceuy ini.
Meskipun memang suasana sudah kondusif, namun penjagaan masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian.
Baik itu dari Brimob Polda Jabar yang sejak hari pertama masih standby di Lapas Banceuy ini.
Sekitar 2.000 anggota dari Brimob Polda Jabar dan juga dari Polsek di sekitar dan juga Polrestabes.
Sementara kepolisian dari Polsek sekitar ini di BKO-kan ke Lapas Banceuy ini secara bergantian.
Sementara itu di hari Senin pertama pasca terjadinya kerusuhan Sabtu kemarin.
Petugas memang tidak bisa bekerja secara efektif, terhambat pekerjaannya.
Karena memang sebagian besar kebakaran kemarin terjadi membakar ruang-ruang perkantoran di Lapas Banceuy ini.
Dan sampai saat ini petugas fokus pada membersihkan dan juga perbaikan.
Daripada sarana dan prasarana yang ada di Lapas Banceuy yang habis terbakar.
Dan petugas bergotong royong baik di area luar Lapas Banceuy dan juga di area dalam.
Sementara masih ada satu alat berat di dalam lapas Banceuy.
Guna meratakan bangunan-bangunan yang hancur kemarin.

Informasi dari Kepala Lapas Banceuy sendiri bahwa selama 3 hari sampai
Satu minggu ke depan ini tidak diperbolehkan adanya kunjungan dari keluarga warga binaan.
Yang akan bertemu dengan para narapidana di dalam Lapas Banceuy, mengingat memang suasananya masih tidak memungkinkan.
Sementara untuk memberikan atau mengirimkan barang atau makanan masih diperbolehkan.
Meskipun memang harus melalui tahapan-tahapan pemeriksaan terlebih dahulu.
Pemeriksaan sendiri dilakukan dengan sangat detail sekali, termasuk pada makanan yang seperti nasi, buah-buahan, dan lain sebagainya. Baik, Rati Asriani, terima kasih melaporkan langsung.